Pemerintah melalui Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan Mahfud MD.
Kembali menegaskan komitmen untuk mengawal kasus pembunuhan Brigadir Yosua hingga keluar putusan pengadilan.
Pernyataan itu diungkapkan setelah Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menyatakan Irjen Ferdy Sambo.
Sebagai tersangka dalam penembakan yang menyebabkan ajudannya Brigadir Yosua tewas.
Menko Polhukam juga mendorong kejaksaan agar dapat menyusun tuntutan yang maksimal.
Selain itu, pihaknya juga akan terus memantau 28 anggota Polri lainnya yang saat ini masih dalam proses pemeriksaan.
Pemerintah melalui Kemenko Polhukam akan terus mengawal kasus ini hingga nanti oleh kejaksaan dikonstruksikan lagi hukumnya.
21, mudah-mudahan tidak terlalu lama, dan dibawa ke pengadilan dengan pendakwaan dan penuntutan yang sungguh-sungguh.
Kita semua akan mengawasi kejaksaan sekarang dan mendorong agar punya semangat yang sama dengan Polri.
Keseriusan pemerintah memperhatikan kasus ini mulai terlihat dari pernyataan Presiden Joko Widodo.
Yang terus meminta kasus tewasnya Brigadir Yosua diusut sampai tuntas dan transparan.
Ketika meresmikan Terminal Kijing di Kabupaten Mempawah, Kalimantan Barat pada Selasa, Presiden kembali menegaskan pernyataannya.
Menurut Jokowi, hal itu penting dilakukan agar tidak menurunkan citra Polri di mata masyarakat.
Ini adalah yang keempat kalinya Presiden memberikan pernyataan yang sama mengenai peristiwa berdarah di rumah dinas Irjen Ferdy Sambo itu.
Sejak awal saya sampaikan, usut.
Tuntas. Jangan ragu-ragu, jangan ada yang ditutup-tutupi, ungkap kebenaran apa adanya.
Ungkap kebenaran apa adanya. Sehingga jangan sampai menurunkan kepercayaan masyarakat terhadap Polri. Itu yang paling penting.
Sebelumnya pada Senin 8 Agustus, Presiden Jokowi memanggil Kapolri dan Panglima TNI.
Meskipun pihak istana tidak menjelaskan terkait arahan dan agenda yang dibahas pada saat itu.